Dan kita tergabung dengan produser lapangan Diana Valencia untuk mengupdate situasi perpolitikan di kubu PKB hingga siang ini.
Selamat siang Diana. Kita tahu bersama ada gonjang-ganjing dan ramai sejak semalam atas pinangan Cak Imin menjadi cawapresnya Anies.
Lalu seperti apa suasana di tubuh PKB?
Karena dari kemarin malam hari ini sampai dengan besok ini memang adalah masa yang cukup kritis bagi Koalisi Indonesia Maju.
Kenapa Koalisi Indonesia Maju? Karena Koalisi Indonesia Maju saat ini yang mengusung calon Presiden Prabowo Subianto ini dihuni.
Ataupun anggotanya ada Partai Kebangkitan Bangsa, PKB, kemudian juga ada Golkar dan juga PAN di samping Gerindra.
Begitu yang memang merupakan partai dari Prabowo Subianto ini dalam tahap ujian kesetiaan.
Karena diketahui pada tanggal 29 Agustus lalu ini ada pinangan dari Partai Nasdem begitu untuk menjadikan Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar.
Menjadi pendamping dari
Anies Baswedan yang merupakan baca pres dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Nah, ini cukup menarik karena hari ini tadi dilaksanakan rapat gabungan antara Dewan Syuro dan juga Tanfidz dari PKB.
Begitu ya, membicarakan perihal perkembangan politik terkini termasuk mendiskusikan soal tawaran ataupun usulan dari Partai Nasdem.
Untuk menjadikan Mohaimin Iskandar sebagai pendamping Anies Baswedan.
Tadi sudah kita dengar bersama Muhaymin Iskandar yang harusnya memberikan paparan langsung, tetapi tadi diwakilkan oleh Sekretaris Jenderal dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Wahid begitu ya, menyampaikan bahwa memang benar ada tawaran itu tadi disebut ini sebagai tawaran ataupun jalan langit begitu ya, karena prosesnya begitu cepat.
Kemudian diskusi berjalan dengan alot.
Alotnya ini sebenarnya disebabkan karena ada beberapa anggota Dewan Syuro yang merasa bahwa koalisi yang terjalin antara PKB dan juga Gerindra.
Yang kalau saya hitung ini sudah 1 tahun 18 hari Daniar, ini sudah seharusnya menghasilkan ataupun melahirkan suatu keputusan yakni mengusung Prabowo dan juga Muhaimin.
Ini yang juga menyebabkan Dewan Syuro akhirnya menyambut baik tawaran dari Partai Nasdem untuk menjadikan Muhaimin sebagai cawapres Anies Baswedan.
Nah, perlu dipahami juga Daniar bahwa memang belum ada deklarasi resmi pasangan ataupun duet antara Anies dan juga Muhaimin.
Tetapi tadi disampaikan bahwa tadi di sini ini posisinya cukup ramai begitu di DPP.

Sekitar 2 jam yang lalu, tetapi 1 jam yang lalu begitu mobil dari para jajaran petinggi dari DPP PKB ini sudah berangkat.
Rata-rata semuanya bertolak ke Surabaya karena pada pukul 3 sore nanti di Graha Gusdur, Surabaya, Jawa Timur.
Ini akan dilaksanakan rapat DPP bersama juga dengan DPW untuk bisa menyampaikan sebenarnya detail teknis dan juga finalisasi terkait wacana duet Anies dan juga Muhaimin.
Karena tadi karena Dewan Syuro ini sudah menyampaikan.
Sambutan baik begitu ya, maka nantinya teknisnya seperti misalnya kapan akan dideklarasikan, kemudian siapa saja yang nantinya akan hadir dalam deklarasi Anies dan juga Muhaimin yang hingga saat ini informasi yang kami terima deklarasi resminya akan diselenggarakan esok hari di Surabaya, tetapi belum tahu begitu ya lokasinya di mana ataupun siapa saja yang akan hadir, masih kita nantikan. Dan kalau sebenarnya kita analisa sedikit Daniar, adanya duet Anies dan juga Muhaimin ini sebenarnya bisa dikatakan duet yang cukup rasional begitu ya.
Karena kalau saya mengutip hasil survei dari survei Lembaga Arus Survei Indonesia ataupun ASI begitu ya.
Anies di Jawa Timur ini butuh suara.
Di saat baca pres lainnya ini punya angka di atas 20%.
Anies elektabilitasnya di Jawa Timur hanya sekitar 12,1%.
Nah, kita tahu sendiri bahwa PKB ini merupakan partai yang cukup besar begitu ya pemilihnya di Jawa Timur.
Sehingga bisa dikatakan begitu ya, Anies dan juga Muhaimin.
Ini punya mutual needs ataupun titik temu antar suatu kebutuhan.
Anies membutuhkan suara di Jawa Timur.
Sementara Muhaimin berdasarkan hasil muktamar ini antara menjadi capres ataupun cawapres.
Ataupun nama Muhaimin ini masuk di surat suara.
Sehingga memang ini adalah mutual needs yang menjadikan pilihan Anies dan juga Muhaimin menjadi pilihan yang rasional.
Perlu diketahui juga bahwa memang saat ini Nasdem ini berkoalisi dengan Partai Demokrat, Partai PKS.
tapi kalau nasdem dan juga pkb ini berkoalisi dengan partai demokrat partai pks begitu ya
Kita andaikan bergabung ini sudah bisa mengusung capres ataupun cawapres sendiri.
Karena kalau kita mengutip Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu.
Nah, Nasdem sekarang punya 59 kursi, sedangkan PKB punya 58 kursi, Daniar.
Sehingga kalau di total ada 117 kursi.
Sehingga apabila nanti jadi duet Anies Muhaimin antara Nasdem dan juga PKB.
Ini sudah lolos begitu ya presidensial threshold ataupun bisa mengusung calon presiden juga wakil presiden sendiri.
Daniar, kembali ke Anda.
Oke, baik. Terima kasih Diana Valencia untuk laporan Anda langsung dari Jakarta.